TPF menemukan fakta bahwa terdapat probabilitas dari kasus yang ditangani oleh korban.
Yang berpotensi menimbulkan serangan balik atau balas dendam akibat adanya dugaan.
Sekali lagi, rekan-rekan media, kami tekankan.
Akibat adanya dugaan penggunaan kewenangan secara berlebihan, excessive use of power.
Dari pola penyerangan dan keterangan saksi korban.
TPF meyakini bahwa serangan tersebut tidak terkait dengan masalah pribadi.
Tetapi lebih diyakini berhubungan dengan pekerjaan korban.
7. TPF merekomendasikan kepada Kepala Kepolisian Republik Indonesia.
Untuk melakukan pendalaman terhadap fakta.
Keberadaan satu orang tidak dikenal yang mendatangi rumah saudara Novel alias Novel Baswedan.
Di Jalan Deposito pada tanggal 5 April 2017.
Dan dua orang tidak dikenal yang berada di dekat tempat wudhu Masjid Al-Ihsan.
Menjelang subuh pada tanggal 10 April 2000.
Dengan membentuk tim teknis.
Dengan kemampuan spesifik yang hal tersebut tidak dimiliki oleh TPF.